Sebelumnya, Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon menyindir pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Yang tidak melakukan verifikasi data dan fakta di lapangan.
Sehingga timbul dugaan korupsi pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras.
Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon berkunjung ke Rumah Sakit Sumber Waras Senin sore.
Menurut politisi Partai Gerindra tersebut,
Kisruh pembelian lahan Rumah Sakit Sumber Waras disebabkan Pemprov DKI Jakarta.
Tidak melakukan verifikasi data dan fakta di lapangan terlebih dahulu.
Sehingga timbul dugaan korupsi dalam pembelian lahan.
Yang rencananya akan digunakan untuk rumah sakit kanker tersebut.
Dari yang dijual kepada Pemprov.
Jadi memang lahan yang dijual kepada Pemprov ini adalah lahan yang landlocked.
Atau lahan yang terkunci, tidak ada akses.
Ini beda, beda kepemilikan di sini.
Jadi yang dibeli oleh Pemprov itu bukan yang di Jalan Kiai Tapa ini.
Ini bukan milik Pemprov.
Yang milik Pemprov itu dari gambar dan tadi yang ditunjukkan batas-batasnya.
Itu yang masuk ke wilayah.